Sementara itu, PSM Makassar masih menyimpan asa untuk meraih gelar juara Liga 1 Indonesia 2019.
Segala persiapan pun telah dilakukan oleh tim ayam jantan dari timur tersebut.
Mulai dari pematangan strategi di lapangan hingga mental para pemain untuk menekuk PSMS Medan yang kini masih berkutat di zona degradasi.
Pelatih PSM Makassar Robert Rene Alberts menyatakan timnya saat ini masih yakin dapat menyalip Persija di laga terakhir mereka.
Berada di peringkat kedua klasemen Liga 1 Indonesia, PSM Makassar tentu wajib meraih 3 poin saat melawan PSMS Medan untuk menjaga peluang menjadi juara.
Namun PSM juga masih harus bergantung terhadap hasil laga antara Persija Jakarta melawan Mitra Kukar yang akan berlangsung secara bersamaan.